Kita beralih ke berita olahraga.
Sebagai tim pendatang baru dalam Liga 1.
Persebaya Surabaya siap menghadapi PSTNI.
Dalam laga pembuka Piala Presiden 2016.
Meski tidak menargetkan juara.
Namun Green Force berharap bisa memenangkan pertandingan.
Laga perdana di Grup C Piala Presiden 2018.
Akan digelar pada Kamis sore ini.
Dalam pertandingan pertama yang digelar.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya tersebut.
Tim tuan rumah Persebaya Surabaya.
Akan menghadapi PSTNI.
Pertandingan ini diprediksi akan berjalan ketat dan menarik.
Meskipun kedua tim belum pernah bertemu.
PSTNI musim lalu bermain di Liga 1.
Sedangkan Persebaya baru saja promosi ke Liga 1.
Karena menjadi jawara di Liga 2 musim lalu.
Saat ini kondisi tim Bajul Ijo dalam kondisi yang bagus.
Meskipun sejumlah pemain dipanggil timnas U23.
Persebaya yang hanya diperkuat satu pemain asing.
Dan lima pemain rekrutan baru asal Papua.
Diharapkan bisa memberikan perlawanan terbaik.
Sedangkan PSTNI akan bermain semaksimal mungkin.
Dan tidak akan menganggap remeh tuan rumah.
Terlebih Persebaya akan bermain dengan dukungan.
Penuh suporternya Bonek yang selalu memadati stadion.
Di saat tim kebanggaannya bermain.
Banyak saya belum mengerti cara mereka bermain.
Karena kan banyak perubahan-perubahan.
Dari Persipura yang mana permainan.
Dengan kecepatan-kecepatan di wing.
Itu yang perlu saya waspadai.
Sementara di pertandingan kedua.
Akan mempertemukan Madura United dan Perseru Serui.
Yang diprediksi juga akan berlangsung menarik.
Dalam laga perdana grup C ini,
Panitia pelaksana telah mencetak 40 ribu tiket.
Untuk pengamanan, panitia akan melakukan rekayasa.
dan diperlukan penyelenggaraan
200 personil aparat gabungan Polri.
TNI, Satpol PP, dan Linmas.